Sebuah bangunan tiga lantai yang berada di Jalan Kampung Rawa Sawah 2, Johar Baru, Jakarta Pusat.
Dua orang dilaporkan meninggal dan satu korban menderita luka.
Sesaat setelah kejadian, petugas pemadam kebakaran yang dibantu warga
Berhasil mengevakuasi seorang wanita yang terjebak di antara puing.
Korban yang dievakuasi kemudian dilarikan ke rumah sakit untuk mendapat pertolongan.
Hingga Kamis malam, petugas gabungan dari pemadam kebakaran,
Basarnas, dan PPSU terus berupaya menyingkirkan puing rumah yang roboh.
Menurut keterangan saksi, sebelum peristiwa itu terjadi,
Di sekitar lokasi sedang dilakukan penggalian tanah untuk pelebaran saluran air.
Dikutip dari cnnindonesia.com,
Kepala BPBD DKI Jakarta,
Dugaan sementara bangunan roboh disebabkan oleh kelalaian petugas galian irigasi.
Selain itu, ia mengatakan bangunan yang roboh tersebut.
Terdiri atas rumah dan ruko 3 lantai milik warga atas nama Rahmat.
Kerugian akibat insiden itu pun ditaksir hingga 300 juta rupiah.
Pada Jumat pagi, puluhan petugas dari Kecamatan Johar Baru
Dikerahkan ke lokasi kejadian untuk membantu proses pembersihan puing yang berserakan.
Sementara itu, satu dari dua korban yang meninggal akibat tertimpa reruntuhan bangunan.
Telah diterbangkan ke kampung halaman di Palembang untuk proses pemakaman.
Adapun satu korban lain yang terluka dan sempat menjalani perawatan di RSPAD.
Telah dipindahkan ke RSUD Johar Baru.
Tim Liputan CNN Indonesia.